Tolong jangan begini terus dong.
Ranti, tolong kamu jangan bohongi perasaan kamu.
Jangan bohongi perasaan kamu.
Mas Yos itu udah gak ada di hati saya.
Apa yang terjadi di antara kita dulu tuh udah lewat.
Udah selesai semuanya, Mas.
Aku nggak percaya.
Aku nggak percaya kamu bisa begitu saja melupakan aku.
Kalau Mas Yos begini terus.
Mas Yos bukan hanya akan membahayakan.
Kamu nggak tahu apa yang kamu punya.
Dan tidak ada gunanya buat kamu.
Ada gunanya.
Saya melihat ada kekuatan jahat.

Dari siang, sore, malam pun.
Gue ketemu sama nih dua orang.
Eh, emangnya siapa juga yang mau ketemuan sama lo seharian, ah?
Ngapain sih lo nyari masalah sama mereka yang gak penting kayak gini?
Eh, mau ke mana lo?
Kalau misalkan lu berani, ayo.
Males gue gak ada yang menang lu.
Selera makan gue hilang.
Selera makan gue juga hilang.
Yaudah cabut yuk.
Ilah, gue baru ya duduk.
Eh, Yan, Yan, Yan, Yan.
Ayo ikuti audisi penyanyi J untuk Cinta.
Eh, Yan, kenapa nggak lu ikutan aja?
Ya, tapi Yan.
Gue tuh paling gak suka jadi pusat perhatian orang.
Apalagi gue harus nyanyiin lagu cinta kayak gini, enggak deh.
Kalau lu mau nyuruh gue kayak gitu, jangan harap lu bisa.